Aku sebenarnya minta maaf bos, aku kena tilang tapi dimintain bawangnya satu karung itu bos.
Posisi, tolong rekan-rekan bantu kondisikannya ya.
Inilah curahan hati seorang sopir truk yang baru saja dimintai satu karung bawang putih. Aku sebenarnya minta maaf bos, aku kena tilang tapi dimintain bawangnya
Oleh seorang anggota Satlantas di Tangerang, Banten, Senin 1 November lalu.
Polisi, tolong rekan-rekan bantu.
Sang sopir mengaku ditilang karena tidak membawa surat lengkap.
Sopir sempat menawarkan uang damai sebesar Rp100.000, tapi ditolak.
Sang polisi berinisial PHD justru meminta satu karung bawang.
Polda Metro Jaya akan memberikan sanksi tegas bagi anggota polisi.
Yang dinilai telah mencoreng nama Korps Bhayangkara.
Yang terjadi adalah bahwa setelah diperintah suruh balik,
Ada satu pelanggaran yang dibuat oleh petugas tersebut.
Ya, dengan menerima.
Pelanggaran lalu lintas si sop ini tidak dilakukan penilangan.
Tapi ditukar dengan satu karung bawang putih.
Dinas, tapi ada pelanggaran yang dilakukan.
Anggota Satlantas itu saat ini tengah menjalani pemeriksaan di Propam Polda Metro Jaya.
Tersangka sudah diberhentikan dari anggota Satlantas Bandara.
Selama proses pemeriksaan.
Aku sebenarnya minta maaf bos, aku kena tilang tapi dimintain bawangnya satu karung itu bos. Dia akan ditahan. Tim Liputan CNN Indonesia.